Berapa bungkus, Kang?
Udah gue bilang, gue beli semuanya.
Kalau perlu sama gerobaknya nih, gue beli.
Sama gerobaknya kan?
Lo lihat nih, buat bayarin gerobaknya.
Lo inget gak dulu anak gua mau beli soto mie?
Sekarang Kang Jaka sudah jadi orang kaya.
Jadi dia bisa membantu pembangunan musola kita.
Iya Pak, alhamdulillah.
Tuh, lihat tuh, itu musola jadi keren.
Nih, gara-gara Jaka.
Duitnya dari mana?
Iya, tapi kamu nipu orang buat berbuat amal, Kang.
Ya.
Aku itu berbuat.
aku itu berbuat amal
aku itu berbuat seimbang
Ya Allah, Kang.
Dosa mah tetap aja sama.
Susah banget sih dibilangin.
Aku masih mau mampir.
Alihi wa sahbihi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ada Kang Jaka. Gimana?
Keren nggak? Allah tuh.
Jadi orang kaya. Nih, bisa bikin musola keren kayak gini kan?
Sini. Nih ya. Catat baik-baik.
Kalau perlu tiap 200 meter.
Alhamdulillah, alhamdulillah mulu.
Gue balik ah. Kerja yang bener ya.
Siap, Kang Jaka.
Jangan sampai sumbangan gue sia-sia.
Orang kaya baru.
Iya, saya juga bingung Kang Jaka bisnis apa ya?
Bisa cepat dapat uang.
Udah, gak usah ngomongin orang.
Yang penting kita kerja.
Ada apa ya?
Pok Ida, ayo bener-bener minta tolong.
Aye butuh bantuan Mpok.
Apa yang bisa saya bantu, Bu?
Kalau uang, saya nggak ada.
Saya ada segini nih, Dek.
Bukan ini, Po.
Ayah bener-bener lagi butuh pekerjaan.
Jadi pembantu rumah tangga pun Ayah mau, Po.
Aduh, saya jadi nggak enak.
Nggak apa-apa, Pok. Kerjaan apa aja saya mau.
kan yang penting ada
Yang penting halal.
Apalagi saya seorang janda, Po.
Tapi beneran jadi pembantu gak apa-apa?
Ya udah, kalau Bu Siti nggak keberatan jadi pembantu di rumah saya,
Numpang makan hari ini, Po.
Ya udah yuk masuk.
Masih Intan itu nggak bayar-bayar arisan.
Udah lama deh, Bu.
Baru juga punya motor ya.
Jalan nggak permisi begitu.
Emang orang kaya begitu kali ya, Bu ya?
Ya, nggak gitu juga kali, Bu.
Orang yang dari orok aja muka gak sombong kayak dia.
Waktu nyumbang musola tuh.
Sombongnya minta ampun.
Setinggi langit kagak turun-turun kali itu di langit.
Bangsa Tommy nyinyir.
Mau mesen, Kang?
Ada berapa porsi nih?
Gue mau beli semuanya.
Banyak banget, Kang.
Lagi ada hajatan?
Udah jangan banyak nanya loh.
Pas banget hari ini.
Sama sekali nggak dapet duit.
Nggak ada yang nambal ban.
Kamu pengen juga, Mir?
Keren banget ya.
Minta uangnya sama orang tua kamu.
Masa nggak punya uang sih?
Mama aku nggak ada duit.
Emang bapak kamu ke mana, Mira?
Bapak aku lagi kerja.
Memangnya kamu nggak dikasih uang jajan?
Kasian banget sih.
Teganya ya bapak kamu.
Ya, Kang.
Bukan cuma sotominya.
Gerobaknya saya beli.
Kalau punya tuyul.
Bapak, aku pengen soto mie.
Soto mie-nya nggak enak.
yuk kita pulang yuk
Ih, enak sih.
Enak kan, Bu?
orang apa apa punya duit ya nggak enak kok
Panggil.
Aku kan udah bilang sama kamu.
Jangan biarin Mira bergaul sama tetangga.
Mereka tuh ngehina kita terus.
Tapi Mira main di sini kok tadi.
Mira pengen soto mie.
Kamu tuh jangan pengen yang macem-macem, nak.
Udah makan aja, kita tuh udah syukur.
Tapi Mira pengen.
Kang, masa kamu nggak punya uang sih buat beli sotomi aja?
Ingat ya, suatu saat nanti aku akan kaya raya.
Berapa bungkus, Kang?
Udah gue bilang, gue beli semuanya.
Kalau perlu sama gerobaknya nih, gue beli.
Gerobaknya, Kang.
Lo lihat nih, buat bayarin gerobaknya.
Lo inget gak dulu anak gua mau beli soto mie, malah lo hina-hina.
Sekarang gue buktiin ya, bukan cuman sotomi lo doang.
Gerobaknya juga bisa gue beli.
Ini bukti ya.
Ya, bukti ya.
Lo jadi tukang soto jangan songong lo.
Eh, diam lo!
Ngapain nih orang ada di sini?
Aku yang nyuruh Bu Siti buat datang ngajarin Mira ngaji.
Lagian juga kan dia gak punya kerjaan, Kang.
Warungnya kan habis kebakar, mungkin dia belum punya modal.
Jadi ini orang susah lagi cari uang di rumah kita.
Jaka, kenapa sih kamu tuh berubah sekarang?
Yang bikin aku kayak begini tuh dia.
Yang udah ngehina kita selama ini.
Ya jadi wajar dong kalau aku anggap mereka ini sampah.